Polrestabes Makassar menggelar rekonstruksi kasus suami bunuh istri yang jasadnya dikubur di dalam rumah selama 7 tahun.
Sementara di Sukoharjo, Jawa Tengah, polisi menduga jenazah perempuan yang ditemukan terbungkus plastik adalah korban pembunuhan.
Kamis kemarin, polisi menggelar rekonstruksi kasus suami bunuh istri yang jasadnya dikubur di dalam rumah selama 7 tahun.
Tim forensik Inafis Bhayangkara dan Reskrim Polrestabes Makassar bersama pelaku pembunuhan sekaligus suami korban, Hengki, melakukan 51 adegan reka ulang.
Rekonstruksi dilakukan di rumah pelaku untuk mengetahui dan mengungkap fakta baru bagaimana tersangka membunuh korban hingga menguburnya di dalam rumah.
Ada 51 adegan dari rekonstruksi. Ini semua berdasarkan daripada hasil pemeriksaan saksi-saksi maupun tersangka.
Sendiri. Adegan ini kita tentunya berdasarkan hasil pemeriksaan saksi-saksi maupun daripada tersangka.
Mulai dari pertama terjadinya perselisihan antara korban dengan pelaku, kemudian sampai terjadinya penganiayaan yang dilakukan selama 3 kali, 3 hari, kemudian sampai meninggal dunia.
Sampai meninggal dan jenazahnya dikubur dalam rumah. Sebelumnya, Minggu 14 April lalu, warga Kota Makassar, Kecamatan Bontoala, Sulawesi Selatan, digegerkan dengan penemuan jasad perempuan.

Ditemukan pada Minggu 14 April lalu adalah korban pembunuhan. Hal itu diketahui setelah

Hingga saat ini, polisi sudah memeriksa sebanyak 15 saksi terkait kasus ini.
Polisi telah mengantongi identitas pelaku, namun pelaku masih buron.